Kondisi masyarakat yang semakin sulit di tengah pandemi COVID-19 membuat sebuah
Komunitas di Kabupaten Klaten, Jawa Tengah memberikan bantuan makan gratis pada Jumat.
Siang. Kegiatan bertempat di halaman Masjid Raya Klaten dengan menggunakan sebuah bus. Warga pun
Langsung menyerbu bus makan gratis ini. Sebelum mengambil makanan, warga yang datang diwajibkan.
Mencuci tangan, memakai masker, dan juga memakai hand sanitizer. Warga juga tertib mengantre dan
Menunggu giliran untuk mengambil makanan. Setiap harinya bus makan gratis ini menyediakan sekitar 100.
Paket makanan siap saji. Dengan adanya bis ini, insya Allah kita akan mobile, kita akan.
Keliling paling tidak sementara di seputaran wilayah Klaten, desa-desa yang mungkin terpapar.
Atau terkena dampaknya ya kita datangilah. Sementara ini kita menargetkan dan sudah jalan nanti adalah
Bantuan makan gratis ini sengaja menggunakan bus yang sudah dimodifikasi sebagai warung makan.
Agar bisa berpindah lokasi. Dengan demikian diharapkan dapat menjangkau masyarakat yang
Membutuhkan di seluruh Kabupaten Klaten. Selain di Klaten, kegiatan membantu warga yang terdampak
Pandemi juga berlangsung di Jember, Jawa Timur. Warung makan bernama Warung Rakyat.
Di Jalan Basuki Rahmat, Kaliwates, Jember ini memberi makan gratis dan juga bayar seikhlasnya. Gratis ditujukan untuk kaum duafa dan bayar seikhlasnya untuk masyarakat umum. Layanan ini dilakukan pemilik usaha untuk membantu masyarakat kecil berpenghasilan rendah, seperti penarik becak dan pedagang kaki lima yang di masa pandemi pendapatannya menurun.
Kali sehari. Pekerjaannya apa, Pak?
Itu becak dulu.
Kan sini gratis.
Agar masyarakat yang datang ke warung tidak bosan dengan menu yang ada, pengelola warung makan gratis menyajikan menu berbeda setiap harinya.
Tukang becak, terus pedagang-pedagang gerobak itu yang belum tentu tiap harinya mereka itu dapat pelanggan.
Sedangkan mereka kan kebutuhan makan itu tiap hari.
Tiap hari rata-rata kita itu siap 100 sampai 120 porsi.
Biasanya habis itu, malah kadang kurang ya.
Setiap harinya, warung makan ini buka mulai siang hingga sore hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.